Dan berikutnya kita terhubung dengan Erwin Tobing, Ketua Komite Disiplin PSSI.
Selamat pagi Pak Erwin, ini melihat apa yang terjadi di Malang saat ini.
Baik, selamat pagi CNN, selamat pagi Indonesia.
Kita sangat prihatin atas kejadian kemarin.
Indonesia berduka, olahraga berduka, PSSI sangat berduka.
Sesuatu yang tidak kita ingin terjadi, begitu banyaknya korban.
Sehingga PSSI akan segera turun pagi ini ke Malang untuk melakukan investigasi di bidang persepak bolaan.
Bagaimana panitia pelaksana melaksanakan event ini.
Sudah benar nggak dia?
Udah sesuai SOP nggak dia?
Bagaimana Mass Commission bekerja.
Bagaimana wasit bekerja.
Bagaimana sistem pengamanannya, pintu keluar masuknya.
Kita akan turun dengan tim seluruh anggota saya Komite Disiplin ke Malang untuk mengadakan investigasi.
Sehingga kalau ada pihak-pihak yang salah dalam hal ini yang menyangkut persepak bolaan.
Apakah itu meskom, apakah itu wasit, apakah itu ketua pelaksana, apakah itu klub, tentu diberikan, akan kami berikan.
Hukuman yang tegas dan keras.
Kita akan memberikan hukuman apakah kepada klubnya sebagai tuan rumah, apakah memang supporternya tidak bisa terkendali.
Segala sesuatu kalau supporternya itu supporter mana, supporter klub X.
Berarti klub X harus bertanggung jawab.
Jadi ini tentu sanksinya akan kita laksanakan.
Kita akan berikan, kalau betul-betul pelanggaran yang berat, kita akan memberikan hukuman yang paling berat.
Itu sementara.
Ya Pak Erwin, ini kan kemudian juga investigasi masih akan terus dilakukan.
Kemudian apakah nantinya Pak insiden ini juga berimbas kepada PSSI?
Apakah akan ada hukuman yang akan diberikan ke PSSI seperti apa?
Dan apa langkah yang selain tadi investigasi sudah dilakukan, langkah ke depan apa yang akan dilakukan PSSI, Pak Erwin?
Hukuman ke PSSI gimana maksudnya?
Nantinya apakah akan
Ini ada panitia pelaksana.
Tentu kita akan evaluasi bagaimana panitia pelaksana melaksanakan event ini.
Panitia pelaksana biasanya klub yang punya tempat, misalnya di Semarang, Arema.
Nah, tentu kita lihat bagaimana. Kalau memang tidak memenuhi syarat, kita akan memberikan tindakan ke klub ya, ke panitia pelaksananya tentu.
Tidak boleh, ancaman itu besar, berat.
Sesuai dengan ketentuan kode.

Itu bisa kita kalau memang ternyata.
Saya belum mendahului.
Tapi ada ancaman-ancaman berat yang kita berikan.
Nanti kalau ya memangnya.
Pelanggaran berat. Karena bagaimanapun.
Di samping kita berduka kejadian ini.
Harus diingat kita.
Akan menjadi tuan rumah.
Jadi bukan hanya sepak bola.
Kita majukan, tapi persepak bolaan.
Di situ termasuk.
Supporter, di situ termasuk penonton.
Di situ termasuk.
Itu semuanya kita harus.
Menuju ke sana. Jadi kalau ada kejadian ini.
Bagaimana panitia pelaksana. Kalau memang tidak benar.
Misalnya tidak boleh.
Menjadi tuan rumah, tidak boleh penonton.
Permainan dengan penonton.
Selama akhir sampai akhir kompetisi.
Bulan ke depan tidak bisa jadi tuan rumah.
Misalnya, itu ancamannya berat.
Mungkin juga denda. Setelah hukuman tidak bisa.
Kena lagi denda.
Penutupan lapangan tidak boleh ada penonton.
Sampai belasan kali, mungkin sampai.
Mungkin meskomnya kita akan dengar.
Ketua Umum juga minta.
Matchcom tidak boleh meninggalkan tempat.
Panitia tidak boleh meninggalkan tempat. Iya.
Wasit tidak boleh mendominasi sampai tim datang.
Tim ini berada di beberapa daerah.
Akan pagi ini menuju ke Malang.
Jadi memang dari pihak PSSI sendiri.
Ini akan terus melakukan.
Lalu bagaimana ini Pak Erwin?
Terkait dengan peraturan dari FIFA.
Yang sebenarnya tidak memperbolehkan.
Ini terkait dengan kerusuhan.
Di Kanjuruhan bagaimana prosedurnya, Pak?
Hanya ditentukan tidak boleh pakai flyer.
Tidak boleh ada flyer.
Kalau urusan bola, urusan pengamanan itu nanti urusan pengamanan.
Itu nanti biar.
Sudah benar tidaknya.
Kalau itu kita mengatur.
Kita tidak mengatur.
Kita minta pengamanan.
Dia ada SOP dia terserah.
Penonton tidak boleh bawa.
Gas, tidak boleh pakai flyer, tidak.
Itu dihukumannya denda berat.
Bisa sampai 100 juta.
Berarti memang terkait peraturan dari FIFA.
Yang mengenai gas air mata itu.
Hanya untuk para penonton ya Pak ya?
Kalau saya mengatakan.
SOP polisi saya tidak campuri.
Nanti ada pihak yang menilai itu.
Berdasarkan kejadian kemarin.
Beberapa bulan lalu yang di mana.
Dua orang meninggal.
Itu juga sistem pengamanannya juga kurang baik.
Kalau terjadi crowd terjadi.
Itu tidak bagus.
Tidak disiapkan dengan baik.
Bagaimana dengan Surabaya?
Kalau kemarin di sana memang ya penontonnya.
Mungkin kapasitasnya 40 ribu.
Karena sekarang ini Indonesia.
Masyarakat bangsa Indonesia.
Sangat mencintai persepak bolaan.
Sehingga selama sekian tahun tertunda.
Begitu ada main bola.
Dia akan datang.
Seperti di Bandung kemarin.
Hanya disiapkan 3 per 4.
Tapi datangnya full.
Bagaimana sistem penjualan tiket.
Berapa kamu siapkan? Berapa?
Stadionnya udah pakai kursi masing-masing.
Enggak, karena sekarang itu kursi harus.
Tidak lagi los duduk.
Tapi pakai tempat duduk masing-masing.
Bagaimana, berapa yang dijual karcisnya.
Bagaimana sistem penjualannya.
Pemberitahuan ini kepada masyarakat.
Eh, tiketnya habis ya.
Eh, tiketnya hanya sekian ya.
Sehingga mereka jauh-jauh hari sudah tahu.
Ini karena harus.
Karena selama ini kan tidak ada bola.
Begitu ada bola semua pengen nonton.
Bagaimana panitia ini bekerja ini.
Udah siap nggak dia ini?
Bagaimana koordinasi dengan kepolisian?
Dia harus kasih masukan ke pihak kepolisian.
Ini kalau dua klub ini ketemu.
Wah, bisa begini, Pak.
Dan berdasarkan pengalaman.
Ini agak sedikit tidak.
Apakah ini komunikasi?
Komunikasi ini harus terus berjalan dengan pihak pengamanan.
Bagaimana pihak pengamanan?
Udah siap belum?
Udah ada standar operasinya nggak?
Untuk pengaman kalau terjadi apa-apa. Iya, jadi
Apakah tiba-tiba main hantam saja?
Nah, itu nanti kan ada yang nilai.
Apakah menahan pokoknya.
Investigasi nanti masih akan terus dilakukan, Pak Erwin ya?
Tahu pintu tidak siap.
Ya, memang ini investasi.
Investigasi nanti masih akan terus dilakukan.
Tapi terakhirnya Pak Erwin yang juga mungkin.
Ditunggu kelanjutannya adalah bagaimana kemudian.
Liga 1 hari ini pasca terjadi.
Atau tragedi yang terjadi di Malang?
Liga tātou.
Sesuai dengan jadwal masih berjalan. Oke. Baik, masih akan berjalan.
Di situ tentu ada sanksi, kita stop sementara.
Terima kasih Pak Erwin Tobing.
Ketua Komisi Disiplin dari PSSI.
Yang pagi ini sudah bergabung.
Bersama kami di CNN Indonesia.